Ratusan kendaraan roda 4 terjebak kemacetan panjang selama beberapa jam.
Di Tol Jatikarya, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Kemacetan terjadi akibat warga di Kelurahan Jatikarya, Kecamatan Jati Sampurna,
Belum menerima uang pembebasan lahan yang belum dibayarkan sejak tahun 2000.
Warga mengatakan telah melakukan segala upaya hukum.
Namun belum mendapat perhatian dari pihak terkait.
Penutupan jalan ini terpaksa dilakukan agar warga bisa mendapat kejelasan.
Terkait uang pembebasan lahan.
Ini sudah berulang kali, penutupan ini sudah berulang kali.
Tapi seolah-olah kami tidak mendapatkan perhatian khusus.
Soal terkait pembayaran kami.
Kami berperkara dari tahun 2000, sekarang sudah tahun 2020.
Berarti sudah 22 tahun dan belum kunjung selesai.
Tanah ini masih.
Belum bisa dikuasai oleh mereka. Mereka.
Maka mereka melakukan aksi penutupan jalan tol.
Terus apa yang dilakukan oleh polisi, Pak?
Nah, kami mengambil langkah mengalihkan arus.
Agar tidak terjadi pemberhentian kendaraan yang sedang melewati jalan tol.
Setelah melakukan upaya mediasi.
Polisi akhirnya berhasil membujuk warga untuk membuka blokade jalan.
Namun aksi ini akan tetap dilanjutkan hingga pembayaran diterima.
Muhammad Bakri, Bekasi, Jawa Barat.